Anggarannya yang penting.
3 tahun sudah Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Yusuf Kala menahkodai Indonesia.
Dalam kurun waktu itu pula, slogan kerja, kerja, kerja menjadi motivasi pemerintah dalam mewujudkan nawacita, salah satunya di bidang perekonomian.
Pertumbuhan ekonomi di era kepemimpinan Jokowi JK cenderung bergerak stagnan. Dalam setiap protokol imunitas ini, terdapat beberapa skema
Tercatat pada 2014, pertumbuhan ekonomi Indonesia mencapai 5,02%.
Lalu anjlok menjadi 4,88% pada 2015 dan menjadi yang terendah sejak 2009.
Selanjutnya pada 2016 hingga semester pertama 2017, pertumbuhan ekonomi Indonesia hanya berkisar 5%.
Di era Jokowi JK ini, menempatkan sektor pembangunan infrastruktur menjadi pilar penting dalam pemerataan ekonomi yang berkeadilan.
Tak tanggung-tanggung, alokasi anggaran sektor infrastruktur melonjak signifikan menjadi 401 triliun rupiah pada APBNP 2017.
Besaran tersebut melejit 225% dari alokasi dana infrastruktur pada tahun 2014.
Bahkan, agar pembangunan infrastruktur tersebut berkesinambungan.
Pemerintahan Jokowi JK telah menyusun program strategis nasional yang terdiri dari 245 proyek pembangunan.
Ditambah dua program strategis yang menyebar di 15 sektor.
Kendati demikian, masifnya pembangunan infrastruktur masih belum berdampak inklusif terhadap pertumbuhan.
Salah satu indikasinya terlihat dari angka kesenjangan dan kemiskinan masyarakat Indonesia.
Meski turun, angka rasio Gini atau ketimpangan masih berada di level
Yang tinggi, yakni 0,393 pada Maret 2017.
Begitu juga dengan tingkat kemiskinan.
Kendati membaik, angka kemiskinan masih relatif tinggi, yakni sebesar 10,64% pada Maret 2017.
Dalam 3 tahun, pemerintahan Jokowi JK telah menerbitkan 16 paket kebijakan ekonomi.
Mulai dari penguatan iklim industri, revisi daftar negatif investasi, hingga kemudahan berusaha.
Stimulus ekonomi ini masih belum terlaksana dengan optimal untuk mendongkrak pertumbuhan.
Selain itu, masa kepemimpinan Jokowi JK dihadapkan pada ruang gerak fiskal yang terbatas.
Di saat penerimaan negara dari sektor perpajakan masih belum optimal dengan sepenuhnya.
Pemerintah juga harus menempuh jalan terjal.
Di mana perekonomian global yang mengalami perlambatan serta suasana yang tidak pasti.
Terutama di Amerika Serikat dan Tiongkok.
2 tahun sisa kepemimpinan Jokowi JK.
Perekonomian nasional harus dapat diakselerasi dengan kebijakan-kebijakan yang tepat sasaran.
Komitmen dan janji program ekonomi nasional yang belum terlaksana segera direalisasikan.
Sumber-sumber pertumbuhan baru harus mulai difokuskan dan diawasi dengan optimal.
Memang tak semudah membalikan telapak tangan untuk mewujudkan nawacita dengan seluruh beban dan tanggung jawab ini.
Namun, penting direalisasikan.
Guna mewujudkan janji kemandirian dan pemerataan ekonomi berkeadilan. Kus Indra, CNN Indonesia.